Jangan ngomong begitu, nggak boleh. Elsa, Elsa, kamu sehat sayang. Kamu harus semangat. Anak mama kan kuat, mama udah bilang ya. Tidak hanya sakit fisik. Maksudnya, Pak? Tadi Bu Elsa bersikap histeris dan dokter menyarankan agar dia di
Orang itu udah tenang di sana, udah baik-baik aja. Dan.
Almarhum mau Bu Bos itu jangan sedih lagi. Iya. Kamu benar, Mirna. Thank you ya. Sudah ngingetin saya. Thank you. Sama-sama, Bu Bos. Bu Bos. Bu Bos nggak boleh sedih lagi ya. Bu Bos harus senyum bahagia. Supaya almarhum Pak Roy juga senyum ngeliat Bu Bos dari atas sana. Iya, benar. Kamu tenang di sana ya, Roy. Kamu bahagia di sana ya. Mama di
Sini akan terus berdoa buat kamu, Nak. Elsa. Sayang. Elsa, ini mama, nak. Sa. Elsa. Sa, ini mama. Mama sama papa. Sama Mbak.
Dengar suara papa, nak?
Aku gak mau diobatin.
Aku gak perlu obat.
Biarin aku sakit ya.
Biar aku sakit ya.
Gak apa-apa ya.
Dia biar tahu kalau aku sakit.
Dia pasti gak akan tega sama aku.
Dia pasti gak bakal ceraiin aku kalau akunya sakit. Dia.
Dia pasti kasihan dia nggak jadi nyerahin aku kan, Ma kok.
Jadi Mas Nino mau mencarikan Elsa.
Gak mau.
Aku gak mau dicerain sama Nino, Ma.
Mama, aku gak mau diceraiin sama Nino.
Harus sakit, aku nggak boleh minum obat.
Gak apa-apa ya.
Enggak, enggak.
Kamu harus semangat.
Anak mama kan kuat, mama udah bilang ya.
Kalau misalkan aku.
Kalau aku dicerain sama Nino, aku mati aja ya.
Udah dong, Nak.
Mati aja.
Buat apa hidup di dunia?
Nggak ada nih.
Iya, enggak gitu. Kamu harus tetap hidup.
Ada mama, ada papa di sini.
Kamu harus kuat, Nak.
Kamu harus tenang, nak.
Dulu aku juga mengalami ini.
Ketika lagi menjalani hukuman.
Tapi sepertinya hal ini sangat berat bagi Elsa.
Elsa benar benar sangat terpukul.
Ma, kenapa Nino tega banget, Ma, sama aku, Ma?
Aku lakuin ini semua buat Nino loh, Ma.
Nanti kamu tenang.
Kamu harus tenang dulu.
Tapi yang penting.
Karena kamu harus sehat.
Dan kamu harus minum.
Mama mau kamu selalu sehat, Nak.
Kamu tenang dulu.
Tapi nanti kalau Nino udah tenang.
Pelan pelan Mama akan bicara lagi sama dia ya.
Kamu harus makan.
Dan dengerin apa kata dokter.
Kenapa bilang seperti itu ke Elsa?
Sudah jelas Nino sudah memutuskan.
Mama tetap begitu sayang dan membela kamu, Elsa.
Bahkan setelah semua yang terjadi.
Tapi kenapa nggak sedetik pun.
Kamu merasa menyesal atas perbuatan kamu sih, Elsa.
Nanti Nino bakal ke sini kan?
Dia bakal ubah omongannya dia kan.
Dia pasti bakal minta maaf sama aku kan?
Dia nggak jadi nyerahin aku kan?